Setelah sempat ramai dibully netizen, patung harimau atau maung di Bandung tiba-tiba hilang.
Ke mana gerangan patung yang sempat dinilai lebih mirip anjing laut hingga beruang kutub ini?
Seperti inilah bentuk patung Maung yang dulu ada di Tugu Maung Bandung.
Kini keempat patung Maung itu hilang dari pandangan untuk diperbaiki di bengkel kerja Aras Nurjaman, sang seniman patung Maung.
Seniman asal Bandung Barat ini menyatakan bahwa tidak ada yang salah dengan patung Maung sebelumnya.
Karena dia hanya mengerjakan sesuai dengan pesanan.
Bagian wajah Maung yang dibiarkan polos menjadi salah satu sebab wajah patung Maung tidak terlihat dengan jelas.
Padahal, jika diberi warna, detil wajahnya lebih jelas terlihat.
Perbaikan yang dilakukan oleh Ara sekarang pun hanya di bagian wajah saja.
Dengan pengerjaan rata-rata satu maung satu hari.
Harapannya wajah Maung nantinya bisa terlihat lebih garang.
Perbaikan ini dari kemarin ya, dari hari kemarin.
Karena asistensi dari Pak Walinya baru 2 hari ke belakang.
Terus perubahannya dia minta ngasih gambar yang ini, model kayak gini, yang nganga gitu.
Selain mulutnya yang terbuka, ada lagi nggak, Kang, yang direparasi?
Jadi kepala yang dirubah supaya biar lebih serem katanya gitu.
Dengan menggunakan bahan resin dan fiberglass.
Aras masih belum tahu apakah patung Maung yang sudah diperbaiki ini akan dibiarkan polos atau diberi warna.
Yang jelas, keputusan itu akan dibuat oleh pemerintah.
Agar para maung yang nantinya menghiasi kota tidak menjadi viral untuk dibully kembali.
Wilam Nasution, Bandung.